Sahabat Ganjar Pranowo menggelar konser Pesta Rakyat di kawasan Jakarta Utara.
Acara yang dipenuhi dengan semangat kebersamaan ini berhasil memukau ribuan warga Jakarta dan sekitarnya.
Pesta Rakyat Sahabat Ganjar kembali menggelar konser Pesta Rakyat untuk menghibur warga.
Konser kali ini digelar di lapangan sepak bola Bintang 2, Jakarta Utara pada Selasa 17 Oktober 2020.
Sejumlah bintang ternama tanah air turut meramaikan konser Pesta Rakyat Sahabat Ganjar kali ini.
Mulai dari NDX AKA, Dewi Perssik, Om PMS, hingga band Pee Wee Gaskins.
Warga pun tampak bersuka cita menyaksikan konser Pesta Rakyat Ganjar Pranowo kali ini.
Seru banget sih, nggak nyangka, nggak expect bakal kayak gini.
Dapat hadiah juga. Rame banget ya?
Rame banget, seru banget.
Pokoknya sahabat Ganjar mantep deh pokoknya.
Harapan untuk teman-teman sahabat Ganjar.
Harapannya lebih sukses lagi kerjasamanya.
Lebih maju lah pokoknya.
harapannya tahun depan menjadi presiden dua ribu dua puluh empat
Sukses terus Pak Ganjar.
Sementara menurut Ketua DPW DKI Jakarta Utara,
Imron Rosyidi, acara ini merupakan bukti kecintaan masyarakat terhadap bakal calon presiden Ganjar Pranowo.
Kami dari Relawan Sahabat Ganjar DPW DKI.
Alhamdulillah pada hari ini, malam hari ini.
Tepatnya di Jakarta Utara.
Kita mengadakan konser, yaitu Pesta Rakyat bersama relawan Sahabat Ganjar yang ke.
12. Dan kami semua relawan Sahabat Ganjar mengadakan UMKM.
Selain dari program tersebut,
Dan antusias warga wilayah Jakarta Utara.
Sangatlah luar biasa.
Membludak pada malam hari ini.
Itu membuktikan bahwasannya warga DKI Jakarta dan Jakarta Utara.
Itu benar-benar mencintai sosok figur yang kami idolakan.
Yaitu Pak Haji Ganjar Pranowo.
Yang siap maju di Pilpres di 2024.
Dan harapan kami semua.
Dari relawan Sahabat Ganjar.
Terus berjuang dalam pertarungan ini.
Dengan positif kita.
Dengan memberikan aura-aura positif.
Dan memberikan program-program yang inovatif dari kami.
Untuk warga DKI Jakarta.
Untuk siap memenangkan Pak Ganjar Pranowo di pemilu 2024.
Pesta Rakyat Sahabat Ganjar bukan hanya sekedar hiburan semata.
Tetapi juga sebuah wujud nyata dari semangat kebersamaan dan persatuan.
Keberhasilan acara ini menjadi bukti.
Bahwa kolaborasi antara sahabat Ganjar dan masyarakat.
Dapat menciptakan momen-momen berharga.
Yang akan dikenang dalam sejarah hiburan di Indonesia.
Sahabat Ganjar berharap.
Acara ini dapat menjadi
Inspirasi bagi masyarakat.
Untuk terus bersatu dan menghadapi masa depan dengan penuh semangat.